Yang juga ramai diperbincangkan di sosial media hari ini, Komisi 3 DPR RI meloloskan calon tunggal Kepala Polri, Komjen Idham Azis, dalam uji kepatutan dan kelayakan secara aklamasi.
Idham Aziz akan dilantik oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara pada Jumat mendatang.
Uji kepatutan dan kelayakan calon kepala Polri berlangsung 2 jam di ruang Komisi 3 Gedung Nusantara 2, Kompleks DPR RI Senayan, Jakarta pada Rabu siang. Bicara dengan Kapolri terpilih Dan
Semua fraksi memberikan pertanyaan dan catatan evaluasi yang menjadi pekerjaan rumah untuk Kepala Polri 14 bulan mendatang. Komjen Pol Idham Azis dipilih secara aklamasi oleh seluruh fraksi yang ada di Komisi 3.
Nah, calon kepala Polri Komjen Idham Azis menegaskan setelah dilantik akan segera menunjuk kepala Bareskrim yang baru. Dan diketahui bersama bahwa Idham Azis nanti secara otomatis juga akan langsung
Ia pun juga mengajak awak media untuk menjadi mitra harmoni Polri yang konstruktif.
Bisa kita perhatikan. Semua fraksi berkesimpulan, semua poksi berkesimpulan bahwa.
Tidak perlu lagi membuat pandangan fraksi, namun keputusan yang diambil adalah semua poksi melakukan keputusan aklamasi.
Aklamasi untuk menyetujui Saudara Komjen Idham Azis menjadi Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Yang mana pada sore hari ini kita langsung pada keputusan tingkat.
Pertama, dan setelah itu kami sore ini juga akan bersurat kepada pimpinan DPR untuk besok diagendakan dalam rapat paripurna. Apakah semua setuju? Alhamdulillah wa syukurillah, hasil yang telah tadi diputuskan secara aklamasi menetapkan saya untuk melanjutkan kepemimpinan Kepala Kepolisian Negara Republik
Indonesia berikutnya. Tentu saya mengucapkan rasa syukur saya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada Bapak Presiden Republik Indonesia Jokowi yang telah memberikan amanah dan kepercayaan kepada saya untuk melaksanakan tugas ini.
Kepada seluruh masyarakat Indonesia. Dan saya juga mohon doa restu untuk
Bisa melaksanakan amanah ini dengan penuh rasa tanggung jawab.